Mengapa ibunda keluar dari kamar ibunda tanpa seizinku?
Putraku, ibunda bermimpi buruk.
Ibunda sangat mencemaskanmu, putraku.
Itu semua hanya omong kosong.
Sekarang ibunda kembali ke kamar ibunda.
Dan jangan pernah keluar tanpa seizinku.
ibu unda akan menemukanmu
Sangat luar.
Biasa. Baru satu pusaka yang kukuasai, aku sudah merasakan kenaikan kanuragan yang ada dalam diriku.
Bagaimana jika 10 pusaka sudah aku kuasai?
Sungguh tak terkalahkan.
Ya, Nanda Prabuku, ini benar-benar sangat luar biasa.
Bagus, Nanda Prabu.
Sekarang Nanda Prabu Surawisesa tidak perlu takut kepada siapa pun.
Dan Nanda Prabuku harus segera mengumpulkan pusaka-pusaka yang sangat sakti mandraguna.
Maka dunia akan tunduk kepada Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Kian.
Sekarang kamu terima jurus
Jalanku.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku

Kau adalah putra raja.
Tetapi kau telah menyalahgunakan kekuasaan.
Perbuatan itu telah membuat Dewa Agung murka.
Dewata yang Agung.
Tolonglah aku, Dewata.
Kau harus mempertanggungjawabkan.
Apa yang telah kau perbuat.
Aku tidak akan mengulanginya.
Tolonglah Dewa Yang Agung.
tolonglah aku dewata yang agung murka
tolonglah aku dewata yang agung murka
Apa yang terjadi?
Segera mencarinya.
Kau tidak usah ikut di sini saja.
Putraku. Putraku. Putraku. Putraku. Putraku.
Kau tidak apa-apa, putraku. Mengapa ibunda keluar dari
Ibunda tanpa seizinku.
Ibunda bermimpi buruk.
Ibunda sangat mencemaskanmu, putraku.
Itu semua hanya omong kosong.
Sekarang ibunda kembali ke kamar ibunda.
Dan jangan pernah keluar tanpa seizin.
Cepat, Ibunda.
Jagat Dewa Batara.
Adikku Rai Kentring Manik.
adikura ikenting manik
Anak itu masih terlalu kuat untuk kita hadapi.
Jangan bergerak, Kian Santang.
Atau akan kuhabisi dia.
Lepaskan aku, lepaskan.
Aku harus mengejar mereka.
Ayahanda, kenapa mereka belum kembali juga?
Aku sangat mencemaskan mereka, Ayahanda.
Kalau begitu, ibunda, kakek, izinkan aku menyusul mereka.
Sampai jumpa.
aku akan mengejar mereka